Apakah kita masih mungkin?
Jadi pada saat ini.
Mereka itu kuliah di tempat yang sama.
Dan mereka juga saling mencintai.
Jadi walaupun saat ini.
Mereka sedang bermusuhan.
Aku yakin sebentar lagi mereka akan berbaikan.
Rafiq ini pasti sedang menyiapkan suatu rencana.
Untuk memisahkan mereka.
dan mereka juga akan menjelajahkan
Tau lepasin gak sih?
Bella, perasaan aku sama kamu itu tulus banget.
Jadi aku mohon kamu terima bunga sama puisi ini ya.
Ayo udah. Lepasin gue, lepasin gue, lepasin. Bella, aku mohon, aku Maya. Lepasin. Sorry bro, sengaja.
Oke. Dua kali. Dua kali aku nolongin kamu.
Dan seharusnya kalau orang habis ditolong itu ngucapin apa ya?
Galak amat sih.
Ngapain sih ngikutin aku terus, ah?
Apaan sih kamu sakit tau?
Nih aku mau balikin handphonenya. Tadi jatuh di sana.
Kalau kasih HP itu nggak usah mindik-mindik.
Kasih-kasih aja, bikin curiga tau nggak?
Yang minik-minik siapa sih?
Dari sana sampai sini itu aku lari.
Bukannya berterima kasih, malah nuduh sembarangan lagi.

aduh apaan sih
Minta bel, bel.
Ya, kesel aku balikin handphonenya.
Cinta bertahan.
Papa ada pertemuan di New Zealand.
Tapi konstruksi di Bogor harus segera ditangani.
Papa udah tanda tangan berkas ini.
Papa minta kamu anterin ke sana.
Dan kamu serahkan sama chief engineer di sana.
Mas, biar saya yang antar berkasnya, Mas.
Saya tidak bicara sama kamu.
Hal seperti ini hanya saya percayakan pada anak saya.
Jadi Viv, alamatnya ada di berkas ini ya.
Papa ingin kamu segera ke sana.
Karena berkas ini sudah ditunggu.
Pah, udahlah ditemenin sama Rafiq biar ada temen ngobrol di jalan.
Afif nggak berangkat sendirian.
Dia ditemani sama Pak Dadang.
Yaudah, kamu cepat berangkat.
Papa masih ada tugas yang harus Papa selesaikan.
Tapi kelihatannya papa nggak sanggup.
Kamu bisa nggak sih gantiin Papa untuk nganterin berkas ini ke Om Arta?
Berkas ini sangat penting.
Jadi Papa nggak bisa percayain ini ke orang lain selain kamu.
Tapi nanti biar supir aja yang ngantar kamu.
Iya, Pak, itu gampang. Aku bisa antarin ke Om Arta kok.
Tapi sekarang Papa tuh lagi sakit. Aku khawatir, Pa.
Oh, jangan, jangan, jangan, jangan.
Biar nanti mama kamu aja yang telepon dokter.
Sekarang kamu anterin ini aja ke Om Arta ya.
Teh, kamu beneran gak apa-apa?
Kalau gitu aku pergi dulu ya, Pak ya.
Selamat malam Mbak Bella dan Mbak Apip.
Sih ngikutin aku terus?
Sekalian ya Mbak, tolong panggilin Om Arta karena saya pengen kasih berkas nih buat beliau.
Udah, sini berkasnya.
Sorry ya, kamu itu bukan Om Arta.
Ngapain aku kasih ke kamu?
Ya udah terserah.
Silahkan kamu nunggu di sini selama seminggu karena papa baru aja pergi ke New Zealand.
Eh, apaan sih?
Ngeselin banget nih cewek.